Sebuah kapal Pursin Bintang Samudra terbakar di pelabuhan Kota Tegal, Jawa Tengah, Senin pagi.
Dugaan sementara kebakaran ini akibat api las yang digunakan untuk memperbaiki freezer.
Dan menyambar bahan bakar solar yang berada di kapal.
Informasi yang dihimpun di lokasi kejadian menyebutkan kebakaran bermula saat sejumlah pekerja tengah
Melakukan perbaikan freezer menggunakan mesin las.
Diduga percikan api las menyambar bahan bakar yang ada di dalam tangki.
Api dengan cepat membesar dan membakar seluruh bagian kapal.
Kebakaran ini sempat membuat panik para pekerja dan anak buah kapal lain.
Sejumlah awak sempat berusaha memindahkan barang-barang keluar dari kapal.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Sekitar 2 jam, api yang membakar kapal ikan ini berhasil dipadamkan.